Sorotan selanjutnya, Saudara, tim pemenangan nasional Anies Muhaimin siap menggugat sengketa hasil pemilihan presiden ke Mahkamah Konstitusi.
Juru bicara Timnas Amin bilang saksi dan bukti sudah siap 100%.
Guna mempersiapkan gugatan sengketa pemilu, tim pemenangan nasional Anies Baswedan Muhaimin Iskandar mengerahkan 1.000 anggota tim hukum.
Tim hukum Anies Muhaimin juga terus berkoordinasi dengan tim hukum Ganjar Mahfud menyiapkan gugatan ke Mahkamah Konstitusi.
Akhir untuk menyampaikan tentang kesiapan kami yang sudah mencapai.
Jadi naskah permohonan kami sudah 98% siap, diikuti dengan saksi-saksinya sudah siap semua 100%, bukti-bukti juga sudah siap 100%.
Bagus, komunikasi terus, kami beberapa kali rapat bersama dengan kawan-kawan tim hukum 03, saling memberikan arahan, masukan.
Dan memberikan informasi. Tapi prinsipnya kita akan jalan sendiri-sendiri, tapi kami akan koordinasi.